Senin pagi waktu Ukraina, Kementerian Pertahanan Ukraina membagikan video dampak dari serangan Rusia di kota Okhtyrka.
Kota ini berada di sebelah timur laut Ukraina.
Pasca serangan tersebut, pasukan Ukraina dibantu warga sipil mulai melakukan pencarian korban yang tertimpa puing bangunan.
Satu jenazah ditemukan dari dalam reruntuhan namun belum dikonfirmasi.
Apakah jenazah tersebut merupakan anggota pasukan Ukraina atau warga sipil?
Media Ukraina menyebut serangan roket selama akhir pekan lalu menghantam sebuah barak di kota ini.
Tepatnya di wilayah Sumi dekat perbatasan dengan Rusia.
Berdasarkan laporan awal Kementerian Darurat dan Kantor Wali Kota.
Enam orang tewas dan belasan lainnya terluka dalam serangan sepanjang akhir pekan itu.